Jangan lupa gunakan pelembab kulit seusai mandi guna mencegah kulit kering.
Liga 1 enggak sih, enggak terlalu.
Dari kedua pemain asing ini yang baru nih.
Yoi. Ini promise Ramadan berarti ini orang tua lu janji di bulan Ramadan atau gimana nih? Waktu lu buat.
Pertama untuk menumbuhkan pemahaman terhadap dietary nutrition buat anak-anak itu sendiri.
Para pemain lokal lainnya di Hang Tuah sih.
Jadi ya maksudnya itulah yang saya bilang tadi.
Paling beberapa highlight aja mungkin dari main basket ya.
Jadi alasan yang mengatakan bahwa ini demi kepentingan anak muda dan segala macam itu adalah alasan kamuflase saja.
Di bidang pembangunan manusia dan kebudayaan berdasarkan Perpres nomor 35 tahun 2022.
Di mana memang betul sekali sesuai dengan aturan pemerintah, vaksin booster ataupun vaksin dosis ketiga ini sudah bisa dilaksanakan sejak tanggal 12 Januari 2020.
Tapi menurut gue ya, di luar Big Four itu pasti.
Ya, jadi selain tadi peningkatan-peningkatan fasilitas di armadanya sendiri.
Deserve dari akurasi tembakan.
Ya, kita lihat nanti lah ya. Pokoknya kalau mau dapet gocap dari Abu langsung aja.